Urusan rumah tangga Abah.
Dosa eta teh. Kalau es campur tidak dosa. Enak, Bah, es campur.
Iya, gue tuh masih bete sama Abah.
Pasti marah gue sama Abah.
Karena gue yakin kalau Abah tuh punya pacar.
Ya ampun, Rai.
Jahat banget sih lo jadi anak.
Nih gue kasih tau sama lo ya.
Abah tuh juga manusia.
Mana ada manusia betah jomblo lama-lama?
Itu juga sekarang dia udah punya pacar.
Megan aja punya pacar, masa Abah nggak punya?
Karena Abah juga masih punya gue kali, Sin.
Ya nggak usah jauh-jauh nikah deh.
Sekarang aja lo udah ngebagi dua cinta lo.
Ke Abah sama ke Mondi.
Raya sama Mondi itu masih pacaran.
Jadi tanggung jawabnya itu masih belum besar banget.
Cintanya gak bisa kebagi dua dong.
Kalau sedangkan Abah.
Itu pasti ujung-ujungnya pernikahan.
Kalau udah nikah, tanggung jawab tuh semakin gede.
Terus kayak gitu waktu tuh dibagi juga.
Materi pun dibagi.
Lama-lama tuh Raya pasti tersisihkan.
Iya bener, Ray.

Gak mungkin lah bisa sayang kayak ibu kandung sendiri.
Wah, edan ieu si Meong.
Bukannya nasehatin si Neng.
Supaya bisa menerima mamah baru.
Ini pasti si Dodol ini.
Biang keroknya nanti gara-gara dia.
Semoga ember tidak semakin bocor.
Ini saya kelihatan jalan sama si Neng Manis.
aku juga keliatan jalan sama si neng manis

Ah.

Aku

Aku

aku juga keliatan jalan sama si neng manis
aku juga keliatan jalan sama si neng manis

aku juga keliatan jalan sama si neng manis
Aku

aku juga keliatan jalan sama si neng manis
aku juga keliatan jalan sama si neng manis
aku juga keliatan jalan sama si neng manis

aku juga keliatan jalan sama si neng manis

aku juga keliatan jalan sama si neng manis
aku juga keliatan jalan sama si neng manis

aku juga ketawa
aku juga ketawa
Iya, dia mamanya Reva.
Agis, lu bawa motor gue, biar gue antarin Adriana ke rumah sakit.
Om Dudung mah cuma heureuy tadi teh.
Kalian beneran mau bantuin?
Nanti membolokot, tangannya jadi makin hitam.
Dudung ledek saya.
Saya tahu, Om.
Tapi jangan diledekin gini dong, Om.
Itu yang rusak, salah itu benerinnya.
Ini yang itu tuh.
Ini gara-gara kamu nih.
Urusan percintaan saya.
Bakalan makin kacau tau.
Supaya si Neng tuh jangan sampai punya ibu tiri.
Waduh, Bah, kacau.
Kalau gitu saya cuma bisa.
Kalau minta terus.
Kalau tidak ada, sorry sorry.
The Mori ya, saya tidak akan kasih kamu maaf.
Abah jangan begitu dong, Bah.
Baik hati sedikit, kasihlah.
Kalau abang nggak bisa kasih, biar saya yang kasih deh.
Saya kasih tahu Neng.
Ngancam kamu teh?
Iya, budak teh. Oh iya, Bah.
Servis gratis masih berlaku tidak?
Kilometernya sudah saatnya servis.
Motor dan hubungan Abah.
Kamu teh budak beunghar.
Tapi pengeretan pisan sih ah.
Maaf ya udah ganggu Abah, yang lain juga maaf ya.
Neng mau ke mana?
Neng mau ke rumah Bu Dona nganterin undangan.
Terus pulangnya Neng mau ke.
Dojo Macan Putih. Ya udah.
Atau abah anterin ya.
Enggak usah, Abah. Neng bareng teman-teman aja.
Soalnya kan Neng ntar pulang agak malam.
Abah kalau mau pacaran sok aja sana.
Eh, siapa juga yang mau gitu sih, Neng.
Masuk ngarang wae.
Abah mah gak akan ke mana-mana, Neng.
Jangan bohong, nggak boleh jadi tukang bohong.
Kata orang ya.
Kalau bapaknya tukang bohong.
Nanti anaknya jadi tukang bohong juga.
Eh, memangnya kamu anak abah?
Ikut campur urusan rumah tangga Abah.
Kalau es campur tidak dosa.
Enak, Bah, es campur.
Bukan gitu, Abah.
Kalau katanya orang, Meli itu kan sahabatnya Raya.
Kalau sahabat itu.
Artinya keluarga yang terlambat.
Keluarga juga, keluarganya ketemu gede.
Kalau kata pepatah nih.
Sahabat adalah keluarga yang
Terbelakangan. Eh, datang belakangan.
udah mel ah mau banyak kamu aja
Gue mau ya, Rai.
masjid enggak mau doang
masjid enggak mau doang
masjid enggak mau doang
masjid enggak mau doang
masjid enggak mau doang
masjid enggak mau doang
p tror me menunggu ya
sampai raya raya
Di mana? Aku lagi.
Di jalan ini.